Uka, warga Kecamatan Ujung, akhirnya meringkuk di sel tahanan Polsek Pakusari
Jember setelah ditinggal kabur oleh suami dan satu temannya.
Yang menjadi sindikat dukun palsu pengganda uang.
Diketahui Uka berperan sebagai penerima uang ini.
Ditangkap saat melakukan ritual di tempat pemakaman umum Desa Kertosari.
Saat itu, korban disuruh meletakkan uang senilai 61 juta rupiah.
Di kuburan yang telah ditentukan agar bisa berlipat ganda.
Kasus penipuan penggandaan uang terungkap setelah uang milik korban.
Yang diletakkan di kuburan berubah menjadi daun dan potongan kertas bekas.
Korban dijanjikan bagaimana menerima atau mendapatkan.
Uang berlipat ganda. Peran.
Peran tersangka ini membantu suami.
Membantu tersangka yang bernama Didi.
Kini, polisi menyita puluhan perhiasan berbahan emas palsu.
Yang dijadikan hasil ritual.
Selain itu, petugas memburu dua pelaku yang kabur.
Satu di antaranya adalah suami Uka yang menjadi pelaku utama. Yang dilakukan oleh
Aksi tipu-tipu penggandaan uang juga terjadi di Lamongan, Jawa Timur.
Akibatnya, seorang dukun pengganda uang berhasil ditangkap.
Satreskrim Polres Lamongan pada Selasa siang.
Dari hasil tersangka, polisi berhasil mengamankan barang bukti uang mainan.
Senilai lebih dari 3,3 miliar rupiah.
Tak hanya uang palsu, petugas juga menyita bambu petuk.
Yang konon diyakini untuk melancarkan rejeki dan minyak misik.
Akibat aksi tipu-tipunya ini,
Dua korban harus kehilangan uang ratusan juta rupiah.
Pesan berapa, Mbak?
Penipuan dan atau penggelapan terkait dengan tersangka.
Menjanjikan bisa menggandakan uang kepada korban.
Dan ini tidak ditepati oleh tersangka dan tidak bisa.
Karena kita saksikan tadi bersama bahwa uang yang dijanjikan merupakan uang mainan.
Tersangka kini terancam pasal 378 KUHP dan pasal 372 KUHP.
Tentang penipuan dan penggelapan dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.